Izin berikutnya akan dilanjutkan oleh rekan saya.
Silahkan, waktunya tinggal 30 menit lagi.
Sehubungan dengan pelanggaran prosedur pemilu.
Pemohon membaginya menjadi dua bagian.
Apakah Mahkamah Konstitusi berwenang?
Untuk memeriksa pelanggaran prosedur pemilu.
Yang terjadi dalam Pilpres 2024.
Apa bentuk pelanggaran prosedur pemilu?
Pertanyaan pertama yang akan pemohon jawab.
Sehubungan dengan pelanggaran prosedur pemilu.
Yang terjadi dalam Pilpres 2024 adalah.
Apakah Mahkamah Konstitusi berwenang?
Pelanggaran prosedur pemilu mengancam jiwa demokrasi dan konstitusionalisme Indonesia.
Dan karenanya, pelanggaran ini haruslah bisa dijadikan dasar untuk menilai keabsahan hasil pemilu.
Pernyataan ini didukung oleh dua alasan, yaitu.
Yang pertama, kriteria pelanggaran TSM tidak dihadirkan untuk dijadikan satu-satunya alasan yang dapat menilai keabsahan hasil pemilu.
Kriteria TSM kali pertama muncul dalam putusan nomor 41 PHPU tahun 2008.
Sebagai terobosan guna menghidupkan nilai-nilai demokrasi di Indonesia yang masih dilanda dengan maraknya pelanggaran.
Sehingga yang menjadi fokus utama adalah keadilan substansialnya.
Kini, 15 tahun dari putusan Mahkamah Konstitusi tersebut,
Apakah kriteria pelanggaran TSM masih cukup untuk memastikan pemilu yang bermartabat, berintegritas, dan adil?
Karena masih ada pelanggaran-pelanggaran lain yang mengancam jiwa demokrasi.
Yang kedua, penyelesaian pelanggaran yang terbatas hanya pada TSM.
Akan menciptakan banalitas degradasi pemilu dan demokrasi di Indonesia.
Pembiaran terhadap pelanggaran akan memberikan insentif untuk dilakukannya pelanggaran yang lebih besar.
Sebagaimana telah ditunjukkan dalam kajian-kajian.
Baik di dalam maupun di luar negeri.
Banalitas politik ini akan melunturkan nilai-nilai demokrasi dan konstitusionalisme.
Yang menjadi cita-cita reformasi bangsa Indonesia.
Pemilu tidak lagi menjadi pesta demokrasi.
Sebagaimana telah diuraikan sebelumnya.
Oleh karena lembaga penyelenggara pemilu yang ada.
Tidak dapat menangani pelanggaran prosedur pemilu ini secara efektif.
Maka sudah barang tentu.
Mahkamah Konstitusi harus mengambil peran aktif.
Untuk dapat memeriksa serta mengadilinya.
Pertanyaan kedua yang akan pemohon jawab.
Sehubungan dengan pelanggaran prosedur pemilu yang terjadi dalam Pilpres 2024 adalah.
Apa bentuk pelanggaran prosedur yang terjadi dalam Pilpres 2024?
Pilpres 2024 dipenuhi dengan pelanggaran prosedural pemilu.
Di seluruh wilayah Indonesia.
Yang semuanya tentu memunculkan keraguan mengenai hasil dari Pilpres 2024.
Dan bahkan menimbulkan gejolak sosial di masyarakat.
Pelanggaran yang terjadi berdasarkan lini masa pelaksanaan Pilpres 2024 adalah sebagai berikut.
Pelanggaran sebelum hari pemungutan.
Yang tentunya dimulai dengan penerimaan pendaftaran paslon 2.
Oleh termohon yang jelas tidak memenuhi syarat dalam peraturan KPU nomor 19 tahun 2024.
Maupun adanya kejanggalan dan kesalahan data dalam DPT.
Pelanggaran pada hari pemungutan suara dapat dibagi menjadi dua.
Yaitu pada tahap pemungutan suara.
Beberapa pelanggaran yang terjadi adalah antara lain.
A. Ketidaksesuaian jadwal pemungutan suara di 37.466 TPS.
Sebagaimana dicatat oleh Bawaslu.
B. Kekurangan dan kelebihan suara di 10.496 TPS.
Sebagaimana dicatat oleh Bawaslu.
Maupun pelanggaran yang dicatat sendiri oleh pemohon.
Surat suara yang diterima TPS.
Melebihi jumlah DPT tambah 2%.
Terjadi di 35 provinsi di Indonesia.
Dan surat suara yang diterima TPS.
Kurang dari jumlah DPT tambah 2%.
Merupakan pelanggaran yang terjadi di 27 provinsi di Indonesia.
C. KPPS tidak menjelaskan cara pemungutan dan penghitungan suara.
Pada 5.449 TPS.
Sebagaimana dicatat oleh Bawaslu.
D. Pemilih menggunakan haknya lebih dari sekali.
Pada 2.413 TPS.
Sebagaimana dicatat oleh Bawaslu.
E. Surat suara yang sudah tercoblos untuk paslon 2.
Misalnya sebagaimana terjadi di Jawa Barat.
Dalam tahapan penghitungan suara.
Beberapa pelanggaran yang terjadi adalah.
A. Penghitungan suara dilakukan sebelum waktu pemungutan suara selesai.
Yang terjadi di 3.463 TPS.
Sebagaimana dicatat oleh Bawaslu.
B. KPPS tidak memberikan C hasil salinan.
Sebagaimana dicatat oleh Bawaslu.
Saksi pemohon dalam proses rekapitulasi nasional Pilpres 2024.
Telah menyatakan di dalam catatan kejadian khusus.
Bahwa saksi Pilpres 2024 di Papua Pegunungan.
Tidak mendapatkan hasil salinan.
Maupun hasil salinan kecamatan dari KPPS dan PPK.
C. Ketidaksesuaian jumlah surat suara dengan jumlah pemilih.
Yang terjadi di 2.162 TPS.
Sebagaimana dicatat oleh Bawaslu.
Maupun pelanggaran yang dicatat sendiri oleh pemohon.
Oleh saksi pemohon dalam proses rekapitulasi nasional Pilpres 2024.
Bahwa penggunaan surat suara yang lebih besar dari pengguna hak pilih.
Telah tercatat di 37 provinsi di Indonesia.
Dalam formulir C hasil salinan.
Yang disampaikan kepada Mahkamah Konstitusi.
Jumlah surat suara yang digunakan.
Melebihi jumlah pemilih yang berpartisipasi.
Dan total jumlah surat suara sah dan tidak sah.
Dalam TPS pada 34 provinsi.
Dan jumlah surat suara yang digunakan.
Kurang dari jumlah pemilih yang berpartisipasi.
Dan total jumlah surat suara sah dan tidak sah dalam TPS tersebut.
Merupakan pelanggaran yang terjadi di setidaknya 8 provinsi.
Pelanggaran prosedural pasca hari pemungutan suara.
Yaitu penggunaan teknologi informasi bernama Sirekap.
Yang problematik dan menyesatkan.
Serta menimbulkan gejolak sosial di masyarakat.
Permasalahan Sirekap ini setidaknya dapat dikualifikasikan menjadi lima.
Yang pertama, persiapan Sirekap tidak memiliki landasan hukum.
Permasalahan algoritma input data penghitungan suara Sirekap.
Penggunaan Sirekap menghambat penyelenggaraan Pilpres 2024.
Dengan banyaknya kendala teknis yang dihadapi oleh penggunanya.
Sirekap memuat data data keliru.
Yang menguntungkan paslon nomor urut 2 dalam rekapitulasinya.
Data dari Sirekap yang ditampilkan melalui laman resmi.
Perubahan tampilan tanpa alasan yang jelas.
Pemohon juga menemukan kejanggalan.
Berupa adanya partisipasi pemilih
Berdasarkan DPT yang sebenarnya hampir tidak mungkin.
Namun tercatat terjadi di 18 provinsi di Indonesia.
Dengan memperhatikan dampak dari pelanggaran TSM.
Yang terjadi dalam Pilpres 2024.
Maupun pasangan calon nomor urut satu.
Namun juga lebih luas lagi.
Merugikan dan mengkhianati seluruh rakyat Indonesia.
Maka tentunya koreksi yang paling sesuai adalah.
Dengan menggagalkan tujuan yang ingin dicapai.
Dengan nepotisme yang melahirkan.
Adalah dengan mencoret paslon nomor urut 2.
Dari daftar peserta Pilpres 2024.
Paslon nomor urut 2 tidak akan diterima sebagai peserta pemilu.
Dan tanpa pelanggaran etika.
Mulai tampak dari putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90.
Yang ditujukan untuk kepentingan.
Pecalonan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai calon wakil presiden.
Yang mencoreng nama baik Mahkamah Konstitusi.
Dengan menerima pendaftaran dari paslon nomor urut 2.
Walaupun PKPU nomor 19.
Mengikat, dan wajib dipatuhi.
Layaknya kecurangan-kecurangan pada umumnya.
Pelanggaran yang terjadi secara laten.
Dalam kehidupan sosial masyarakat.
Diskualifikasi menjadi satu-satunya.
Cara terbaik untuk menghilangkan.
Dalam putusan Mahkamah Konstitusi nomor 103.

Putusan Mahkamah Konstitusi nomor.

Sudah seyogianya Mahkamah Konstitusi.
Juga memberikan perintah kepada termohon.
Di seluruh wilayah Indonesia.
Telah terjadi berkali-kali.
Misalnya dalam putusan Mahkamah Konstitusi.
Perintah serupa juga pernah terjadi.
Dalam pemilu anggota DPR.
Yaitu dalam putusan Mahkamah Konstitusi.
dan tiga puluh tiga tahun dua ribu sebelas
Selain karena pelanggaran TSM.
Mahkamah Konstitusi pernah juga.
Dilakukan pemungutan suara ulang.
Hal ini terjadi pada putusan.
Perintah serupa juga pernah terjadi.
Melalui putusan Mahkamah Konstitusi.
Bisa diterapkan dalam perkara.
Secara tegas menyatakan bahwa.
Masuk ke dalam rezim pemilu.
Majelis Hakim Konstitusi yang kami muliakan.
Setelah semua uraian-uraian yang disampaikan oleh kolega kami.